Ada banyak cara yang dilakukan untuk menjaga tubuh tetap bugar dan sehat.
Bisa dengan lari, berenang, atau olahraga lainnya yang Anda suka.
Ya, pas lagi sekarang zamannya sudah berkembang ya, ada banyak tuh modifikasi olahraga.
Nah, sekarang sejumlah olahraga alternatif yang bisa Anda pilih untuk membakar kalori tubuh Anda lebih cepat.
Ada banyak variasinya. Apa saja? Ini dia liputannya.
Sehat itu mahal, karenanya banyak orang senantiasa menjaga kesehatan tubuh.
Selain mengatur pola makan, olahraga menjadi bagian penting dalam memelihara kebugaran.
Beragam jenis olahraga menjadi pilihan.
Aku pilih lari, soalnya murah, pulang kerja juga bisa, terus rame-rame sama teman.
Saya suka melakukan olahraga kayak bar, pull up.
Itu alasannya biar kita nggak.
Nggak akan sakit. Jadi yang paling penting sehat, karena sakit itu mahal.
Apa pun olahraga yang Anda gemari, sebaiknya lakukan pemanasan sebelum berolahraga untuk menghindari cedera otot.
Olahraga lari banyak diminati.
Selain tak perlu mengeluarkan biaya mahal, jenis olahraga yang satu ini bisa dilakukan kapan pun dan di mana pun selama tubuh dalam kondisi sehat.
Bersepeda juga mampu membakar kalori tubuh dengan cepat.
Bersepeda dalam ruangan atau indoor cycling bisa menjadi pilihan bila Anda tak memiliki banyak waktu bersepeda di luar ruangan.
Basically semua orang bisa melakukan cycling karena cycling itu adalah olahraga yang sangat low impact gitu.
Jadi kan tidak, sebenarnya lebih low impact dibandingkan dengan lari.
Seseorang dengan berat badan 70 kg.
Akan membakar 112 kalori dalam tubuhnya.
Sementara dalam waktu dan berat badan yang sama,
Seseorang bisa membakar 372 kalori untuk olahraga aerobik high impact dan 391 kalori untuk olahraga bersepeda.
Ingin membakar kalori lebih cepat?
Zumba bisa menjadi alternatif.
Jenis olahraga kombinasi tarian dan aerobik ini didominasi oleh gerakan menari riang.
Itulah mengapa banyak yang beranggapan olahraga ini mampu mengurangi stres.
Jadi ya itu sangat menyenangkan banget dibanding dengan kita jogging itu kan kita tanpa musik ya.
Itu juga sama membakar kalori.
Tapi Zumba itu secara tidak sadar kita membakar kalori banyak, tapi fun juga.
Saat berlatih Zumba, seseorang akan mengeluarkan keringat lebih banyak yang menandakan pembakaran kalori terjadi lebih banyak.
zumba membuat keringat lebih banyak
Dalam.
Bahasa Kolombia, Zumba berasal dari istilah zoom zoom yang berarti gerakan cepat.
Nah, dengan latihan ini, maka kalori yang dibakar akan lebih cepat bila dibandingkan dengan olahraga berlari.
Dalam satu jam pertama gerakan Zumba saja, ada sekitar 1.000 kalori yang terbakar, tergantung berat badan.
Sedangkan dengan olahraga berlari atau jogging hanya membakar 650 kalori saja dalam satu jam pertama.

Zumba juga bisa melatih kerja jantung karena gerakannya sangat cepat.
Jadi, olahraga mana yang Anda pilih?
Tertarik dengan Zumba?
Victor Pangaribuan, Jakarta.